Seorang mahasiswa di Bogor, Jawa Barat, nekat menembak angkutan kota atau supir angkutan kota yang menghalau laju mobilnya.
Akibatnya dua orang menjadi korban dan harus dibawa ke rumah sakit dalam kondisi kritis.
Penembakan terjadi pada Sabtu malam di Jalan Raya Sindang Barang, Kecamatan Bogor Barat.
Sebelumnya kendaraan pelaku dan angkot tersebut sempat saling salip.
Dari hasil pemeriksaan sementara, senjata api rakitan milik pelaku dipastikan ilegal.
Pelaku mengaku membeli senjata tersebut setahun lalu dari Bandung.
Dan polisi masih mendalami dugaan sindikat perdagangan senjata api ilegal yang mulai dijual bebas di masyarakat.
Sopir angkot yang mengalami luka tembak di pipi masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bogor.
Sedangkan satu korban lainnya sudah diperbolehkan pulang.
Kasus ini sendiri, ini kita kenakan undang-undang darurat, ya. Dia memiliki senjata yang tidak memiliki surat-surat. Ini Undang-Undang Nomor 12 Tahun 51, Undang-Undang Darurat, itu ancaman pidananya kalau terbukti bisa 20 tahun penjara. Selain itu kita lapis juga Undang-Undang Penganiayaan sendiri. Dia.
Melakukan penganiayaan yang mengakibatkan korbannya luka berat sehingga ancaman pidananya maksimal 5 tahun penjara.